Ganjar Pranowo adalah Bapak Profesor Dr. Mahfud MD. Saya menerima masukan dari seluruh ketua umum partai yang hadir di sini, juga mendengarkan masukan para tokoh. Kesemuanya saya kontemplasikan siapa sosok yang tepat mendampingi.
Nah, hari ini, hari Rabu tanggal 18 Oktober 2023, saya dengan mantap, kini saya telah mengambil keputusan.
Kesemuanya saya tujukan sebesar-besarnya bagi kepentingan rakyat, bangsa, dan negara.
Karena itulah dengan mengucapkan Bismillahirrohmanirrohim.
Maka calon wakil.
Presiden yang dipilih oleh Partai Demokrasi Indonesia Perjuangan.
Yang akan mendampingi Bapak Ganjar Pranowo adalah Bapak Profesor Dr. Mahfud MD.